Dan saat ini Nisa dan juga pemirsa, kita akan lihat bagaimana operasional Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta pada hari ini.
Ya, produser lapangan CNN Indonesia, Dea Yujian, saat ini berada di sana.
Selamat pagi, Dea.
Usai diresmikan Selasa lalu, sejumlah kendala ini memang masih ditemukan ya.
Dan bagaimana dengan perkembangannya hari ini?
Ya, selamat pagi Anissa dan juga Hanum.
Saat ini saya berada di Terminal 3 bagian keberangkatan dari Bandara Soekarno-Hatta.
Di mana memang Terminal 3 ini sendiri baru saja secara resmi dioperasikan pada hari Senin lalu atau 9 Agustus 2019.
Yang tentu saja karena secara resmi baru saja dioperasikan masih banyak terdapat kendala yang cukup berarti di Terminal 3 ini.
Salah satunya adalah terkait dengan papan informasi atau papan petunjuk yang masih sangat minim.
Salah satunya dari bagian parkiran.
Menuju ke dalam terminal ini sendiri.
Kemudian selain itu juga masih ada kendala lain.
Seperti masih minimnya jumlah counter makanan yang membuat para calon penumpang maupun penumpang di sini kebingungan atau mencari-cari seperti apa dan di mana letak counter makanan ini sendiri.
Namun dari pantauan kami hingga hari ini sudah ada beberapa konter makanan tambahan.
Karena memang bagi para penumpang dan juga calon penumpang yang mendapatkan flight keberangkatan ataupun kedatangan.
Yang terlalu pagi ataupun terlalu malam, mereka cukup mencari-cari dan kebingungan di mana letak konter makanan tersebut.
Namun dengan adanya permasalahan baru, yakni dengan masih kurangnya ruang tunggu atau tempat duduk.
Sehingga para penumpang yang baru saja membeli makanan, mereka harus atau terpaksa makan di dalam ruang tunggu.
Tentu saja ini berpotensi untuk mengotori area ruang tunggu tersebut.
Persoalan mengenai
Ruang tunggu atau tempat duduk ini sendiri memang menjadi PR besar bagi terminal yang luasnya mencapai lebih dari 4 hektar ini sendiri.
Kami seperti di belakang saya masih banyak sekali penumpang maupun calon penumpang yang harus duduk-duduk di sembarang tempat.
Bahkan di lantai maupun di area hidran yang tentu saja ini akan memberikan persoalan tersendiri ketika terdapat situasi darurat.
Selain itu, terkait dengan pembangunan dari Terminal
3 ini sendiri juga ini memang masih belum sepenuhnya rampung.
Karena kita masih melihat beberapa beton-beton di sini yang belum dicat dan segala macam.
Kemudian jika tadi saya melihat ke bagian dalam dari Terminal 3 ini sendiri, memang masih banyak sudut-sudut atau bagian-bagian yang belum selesai dibangun.
Sehingga cukup mengganggu pergerakan dari penumpang ini sendiri.
Bahkan debu-debu dari hasil pekerja atau konstruksi dan juga suara-suara bising ini sendiri membuat para penumpang yang lewat pun.
Merasa cukup terganggu.
Dan ini membuat para penumpang sepertinya masih membutuhkan waktu supaya mereka bisa mendapatkan fasilitas dan pelayanan yang lebih baik lagi.
Karena secara target rencana pembangunan dari Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta ini sendiri rencananya akan selesai pada bulan Maret tahun ini atau tahun 2017.
Oke, baik. Berarti memang seperti yang sudah direncanakan, memang seharusnya rampung pada Maret 2017.
Namun dipercepat begitu ya, jadi tidak maksimal begitu ya.
Terima kasih Diayu Jihan atas laporan Anda langsung dari Bandara Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta.